Memutuskan, menetapkan keputusan Komisi Pemilihan Umum.
Tentang penetapan pasangan calon presiden dan wakil presiden terpilih.
Dalam pemilihan umum tahun 2000.
Kesatu, menetapkan pasangan calon presiden dan wakil presiden terpilih.
Dalam pemilihan umum presiden dan wakil presiden tahun 2019.
Dan Saudara Profesor Dr. H.C. Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Dengan perolehan suara sebanyak 85.607.362 suara.
Atau 55,50% dari total suara sah nasional.
Sebagai pasangan calon presiden dan wakil presiden terpilih.
Keputusan ini mulai berlaku pada tanggal ditetapkan.
Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 30 Juni 2019.
Ketua Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia, Arief Budiman.